Jawabannya lumayan tepat. Terutama di Jakarta ya. Di Jakarta itu hampir mendominasi 80%. Tingkat hospitalisasinya tidak terlalu tinggi ya, masih di bawah 5%.
Secara nasional dan angka kematiannya juga di bawah 2-3%. Beda dengan Omikron atau beda lagi dengan
Delta yang lalu ya, angkanya tinggi, hospitalisasinya tinggi, dan juga kematiannya juga tinggi. Nah, ini menunjukkan bahwa tingkat
Tingkat disiplin masyarakat terhadap protokol kesehatan maupun vaksinasi sudah memang berdampak.